Dari Valentina Sitorus, saya akan bergeser menuju ke Gracia Adur yang berada di Tol MBZ. Kami informasikan selanjutnya.
Jadi Gracia, kalau di sana apakah sore ini juga masih terjadi antrian kendaraan, kepadatan?
Jam berapa sebenarnya kepadatan itu terjadi di sana?
Kalau dari pantauan kami sejak pukul 1 siang hingga saat ini sudah menunjukkan hampir 4.30 sore.
Belum terlihat adanya peningkatan volume kendaraan, saudara.
Dan arus lalu lintas dari siang hingga sore ini masih sangat lancar, saudara.
Nah, meskipun demikian proses rekayasa arus lalu lintas yaitu kontraflow ini masih tetap berjalan sampai dengan detik ini, saudara.
Sehingga ini tidak terjadi adanya arus lalu lintas seperti kemacetan ataupun kepadatan di sini, situasinya masih sangat lancar.
Nah, kalau dibandingkan dengan beberapa hari yang lalu, 3 hari yang lalu.
Biasanya 2 jam menjelang buka puasa ini biasanya arus lalu lintas di kilometer 48 biasanya terjadi kemacetan dan juga kepadatan arus lalu lintas.
Karena banyak pengendara yang mengejar ataupun melakukan buka puasa di rest area terdekat seperti di kilometer 50.
Nah, tapi sekarang kondisinya sangat jauh berbeda. Ini justru malah arus lalu lintasnya sangat lancar.
Para pengendara ini melaju dengan kecepatan.
50 hingga 60 meter, 50 hingga 60 km per jam, saudara.
Nah, sehingga ini yang situasinya agak berbeda di sini.
Nah, kalau kemarin ini biasanya terjadi kemacetan dan juga kepadatan di jam-jam malam ya.
Seperti pukul 7 atau tidak pukul 8 malam waktu Indonesia Barat.
Kemungkinan juga hari ini akan diprediksi sama.
Banyak pengemudi yang akan melakukan.
Perjalanan arus mudik pada malam hari.
Nanti kita akan pantau bersama seperti apa kondisi perjalanan arus mudik nanti malam.
Apakah terjadi kemacetan ataupun kepadatan arus lalu lintas.
Nah, selain itu yang kami dapat informasikan tadi dari pihak Jasa Marga.
Ini tadi sempat terjadi kemacetan tadi pagi di kilometer 20 hingga 400.
Bahkan sempat terjadi ada penutupan tol layang MBZ.
Ini disebabkan karena ada gangguan kendaraan rem seperti itu.